Ya, puluhan pensiunan antre untuk mendapatkan tunjangan hari raya di sejumlah bank di Kabupaten Mojokerto Senin siang.
Tahun ini adalah kali pertama pemerintah memberikan uang tunjangan hari raya untuk pensiunan PNS.
Antrean puluhan pensiunan PNS untuk mengambil tunjangan hari raya terlihat di sejumlah bank di Kabupaten Mojokerto.
Salah satunya di Bank BTPN Cabang Mojosari, Kabupaten Mojokerto.
Begitu pintu dibuka, puluhan pensiunan langsung menyerbu masuk ke dalam ruangan Bank BTPN.
Mereka duduk di depan bank sambil menunggu panggilan nomor antrean.
Mereka terlihat senang setelah menerima uang tunjangan hari raya.
Tunjangan Hari Raya dicairkan oleh pemerintah mulai Senin ini.
Muhammad Abdu mengaku sangat senang mendapatkan tunjangan hari raya.
Ya kalau tahun-tahun biasanya satu kali gaji ya 4 juta dua orang.
Orang ya. Istri saya meninggal, saya kan dari dua gawe dapat dua gaji, jadi 4 jutaan kira-kira.
Untuk apa Pak rencananya Pak?
Sementara itu Ismail Halim, Branch Manager Bank BTPN mengatakan,
Sebanyak 1.500 pensiunan akan menerima tunjangan hari raya di BTPN Cabang Mojosari.
Meski ini hari pertama, pihak BTPN masih menyediakan waktu hingga sebelum Lebaran.
Kita sudah memberikan sosialisasi sebelumnya bahwasanya PTPN ini bisa pengambilannya.
Mulai tanggal 4 Juni ini sampai dengan akhir Juni.
Dan apabila yang mungkin apa namanya?
Berkenan dan tidak mau antri di sini bisa mengambil di ATM terdekat. ATM apa pun saja bisa, Pak.
Pensiunan menerima besaran tunjangan hari raya dengan jumlah yang berbeda-beda.
Sesuai golongan kepangkatan saat menjadi PNS.
Tunjangan hari raya yang diberikan adalah satu kali.